Kita awali Kompas Pagi, Saudara, banjir bandang menerjang Nagari Sinuruik, Kabupaten Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Empat rumah hanyut terbawa banjir dan 10 rumah lainnya rusak berat akibat kejadian ini.
Banjir bandang yang melanda Nagari Sinuruik, Pasaman Barat terjadi usai tingginya curah hujan yang melanda sejak siang hari. Rumah yang Kecamatan Nilai Pak.
Derasnya arus banjir bandang mengakibatkan 4 rumah warga hanyut dan 10 rumah lainnya rusak berat.
Tim SAR gabungan yang dikerahkan ke lokasi menurunkan perahu karet untuk mengevakuasi warga terdampak.
Pasca diterjang banjir bandang, Pemkab Pasaman Barat menurunkan tim gabungan yang terdiri dari BPBD, Satpol PP,
Damkar, PMI, dan polisi untuk membersihkan daerah terdampak.
Tiga mobil pemadam turut diturunkan untuk mempercepat pembersihan material sisa banjir di Nagari Sinuruik, Kecamatan Talamau ini.
Selain menghanyutkan 4 rumah dan merusak 10 rumah, terjangan banjir bandang juga sempat membuat 69 warga mengungsi.
10 unit itu rusak berat, hanyut 4 unit.
Pembersihan ini kita upayakan nanti min 3 atau min 2 sebelum Idul Fitri masyarakat sudah dapat kembali ke rumah masing-masing.